Jumat pagi, sejumlah pedagang tahu dan tempe di Pasar Cihaur Gelis, Kota Bandung
Masih menjajakan barang dagangannya seperti biasa.
Menyusul rencana mogok produksi yang dilakukan para produsen tahu dan tempe.
Terhitung sejak 29 hingga 31 Oktober 2022.
Salah seorang pedagang bahkan sengaja menyisakan stok jualannya untuk dijual esok hari.
Sementara pedagang lainnya menyetok tahu dan tempe lebih banyak.
Mengantisipasi kelangkaan tahu dan tempe imbas adanya mogok produksi oleh produsen tahu dan tempe.
Itu kan yang punya pabriknya. Kalau kita kan pengeber, pengecer, nah gitu. Jadi dibagi dua buat besok. Nah, iya. Terus kalau Minggu Senin kan mogok juga. Nah, mogok itu mah nggak ada sama sekali. Oh, jadi ini dibagi dua buat besok aja. Buat besok aja, sehari besok. Kan besok ada tempe, masa nggak ada temennya. Terakhiran sekarang gitu. Ya, ngabisin yang stok di pabrik juga, habisin di sini juga.
Biasanya jam 10 udah pulang. Oh, ini belum pulang? Ya, masih ada. Masih stoknya masih ada sedikit lagi lah.
Kondisi yang sama juga terjadi di pasar lainnya di Kota Bandung, yakni Pasar Cihapit.
Pedagang tahu dan tempe masih melayani para pembeli.
Jumlah tahu dan tempe yang dijual pun masih
Kendati ada mogok produksi oleh produsen, pedagang mengaku akan tetap berjualan dari suplai produsen di daerah lain.
Kalau pedagang sih enggak, soalnya kan bisa merugikan ke pedagang gitu.
Kalau mogok ya pendapatannya jadi berkurang kalau kita mogok gitu.
Di sisi lain, para pembeli tahu dan tempe mengaku belum mengetahui rencana mogok produksi yang dilakukan para produsen.
Pembeli khawatir akan terjadi kelangkaan stok di pasaran imbas adanya mogok tersebut.
Pasalnya, tahu dan tempe merupakan bahan makanan yang rutin dikonsumsi setiap hari.
Nggak tahu, nggak tahu sama sekali. Kalau saya nggak ke sini nggak tahu.
Ya gimana, kita sebagai rakyat nurut aja, ya gimana, yang penting mah yang terbaiknya gimana ya.
Mudah-mudahan cepat selesai masalahnya ya.
Iya, biasanya gitu ditambah. Kalau beli 10 jadi 20.
Disimpan di kulkas.
Pantauan di Sentra Industri Cibuntu Jumat siang tidak ada aktivitas produksi tahu dan tempe.
Meski masih terlihat ada pekerja, namun mogok produksi ini dilakukan untuk aktivitas lainnya.
Seperti bersih-bersih tempat produksi maupun memperbaiki alat-alat.
Menurut pembuat tahu sekaligus pengurus Paguyuban Tahu Tempe Jawa Barat, Surti Galih, mogok produksi dilakukan sebagai bentuk protes dan kekecewaan terhadap tingginya harga kacang kedelai.
Selain mengurangi jumlah produksi, kondisi tersebut membuat para produsen semakin merugi.
Mogok produksi diambil berdasarkan hasil keputusan musyawarah Paguyuban Tahu Tempe Jawa Barat pada 22 Oktober lalu yang dihadiri berbagai perwakilan wilayah.
Pertemuan itu menghasilkan beberapa poin kesepakatan.
Pertama, para pengrajin tahu dan tempe sepakat mogok produksi pada 28 hingga 30 Oktober.
Atau tahu tempe tidak ada di pasaran pada
Hingga 31 Oktober.
Kedua, menyepakati penjualan tahu citak maupun takus naik 10-15% atau Rp5.000 per papan.
Tujuan dari mogok adalah bukan untuk menurunkan harga kedelai.
Ya mudah-mudahan pemerintah ada bereaksi gitu.
Mudah-mudahan harga kedelai turun.
Tapi kalau nggak turun juga minimal harga jual naik, bisa naik.
Meskipun susah ya caranya dengan mogok dulu.
Kalau nggak mogok, konsumen pada nggak tahu kalau kacang kedelai mahal gitu.
Dalam setahun terakhir, para produsen tahu tempe di Jawa Barat sudah 3 kali melakukan mogok produksi.
Imbas dari terus naiknya harga kedelai sebagai bahan baku utama, yakni pada Januari, Mei, dan Oktober.
Pembuat tahu tempe berharap pemerintah segera menyelesaikan permasalahan harga kedelai.
Zai Ul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.